Pasar Kembang, Surabaya, Jawa Timur menjadi salah satu pasar legendaris yang masih ada hingga saat ini.
Pasar ini sudah ada sejak puluhan tahun lalu. Dinamakan Pasar Kembang karena awalnya pasar ini adalah tempat berjualan kembang atau bunga untuk berziarah ke makam.
Sebelum 1950-an, kawasan di sekitar Pasar Kembang didominasi merupakan area pemakaman Tionghoa yang cukup luas. Catatan pasti berdirinya tidak ada, tapi yang pasti sebenarnya keberadaan pasar itu terkait dengan pemakaman Tionghoa yang ada di daerah Kupang. Luas.
Sekali yang kemudian makam itu kira-kira kalau menurut literatur sekitar abad ke-17, abad ke-18. Nah, tampaknya keberadaan pasar itu untuk melengkapi makam.
Jadi ketika orang-orang dari utara, karena kota ini berada di utara, dia mau ke selatan selalu melalui pasar yang menyediakan bunga-bunga untuk makam.
Jadi di masa itulah sebenarnya Pasar Kembang itu lahir untuk melengkapi pemakaman yang kemudian tahun 60-an menjadi pemukiman.
Setelah permukiman penduduk meluas, berjualan bunga menjadi tidak relevan lagi sebagai sumber penghasilan warga.
Akhirnya pasar ini beralih fungsi menjadi pasar tradisional.
Pasar Kembang Surabaya juga sempat dilengkapi bioskop.
Namun, karena jumlah penonton sedikit, bioskop di lantai dua pasar itu kemudian tutup pada awal dekade 2000-an.
Untuk memanfaatkan bangunan kosong di lantai 2 pada 2009, pemerintah Kota Surabaya menjadikan Pasar Kembang sebagai sentra jajanan tradisional yang diproduksi UMKM Surabaya.
Jika pasar tradisional pada umumnya aktif pada pagi hari, pasar kembang sudah ramai sejak pukul 1 dini.
Pasar ini menyediakan berbagai kue basah atau jajanan tradisional dengan harga miring mulai Rp1.000 hingga Rp3.000 saja.
Pusing di sini karena banyak banget jajanan kesukaan saya di sini. Katanya di sini tuh murah-murah harganya. Saya mau coba buktikan ya. Mbak, tadi lumpurnya dua, terus habis itu kukusnya juga dua, terus kue lapisnya dua. Totalnya berapa, Mbak? Sekitar 7.000. Rp7.000 dapat 6 kue. Mbak, ini kan bisa murah banget ini, kok bisa? Ini apa karena buat sendiri atau gimana nih, Mbak?
Kan saya itu titipan ya Mbak ya, di sini kan jumlahnya sangat banyak grosir.
Jadi harganya lebih murah daripada di luaran sana.
Karena di luaran kan mereka belinya di sini juga, jadi lebih mahal di luar daripada di sini.
Sudah berapa lama Mbak ini jualan di Pasar Kembang?
Sekitar 10 tahun sudah ada, Mbak, di sini.
Udah banyak pelanggan. Nah, kalau gitu omsetnya satu hari kira-kira berapa, Mbak?
Kalau pendapatan kotornya satu hari itu sekitar 500.
Kebanyakan pengunjung Pasar Kembang Surabaya membeli kue untuk dijual lagi.
Harga yang terjangkau membuat mereka bisa mengambil keuntungan yang lumayan.
Memilih di sini kan soalnya harganya juga murah, Mbak. Soalnya kan mau dijual lagi.
Ini dijual lagi ya?
Di daerah Benowo, di pasarnya.
Biasanya satu hari itu bisa sampai ngambil berapa kue?
Pokoknya ya kalau satu kali ke sini itu hampir 2 jutaan.
Ya sekitar 400 sampai 500 ribu.
Masih adakah penjual bunga di Pasar Kembang Surabaya?
Tetapi saat ini hanya tersisa beberapa.
Kebanyakan merupakan generasi penerus penjual bunga Pasar Kembang dari masa lampau.
Salah satunya adalah Safia yang sudah lebih dari 30 tahun berjualan bunga di Pasar Kembang Surabaya.
Jual beli bunga memang tidak seramai dahulu.
Tetapi ia mengakui penjual bunga di Pasar Kembang saat ini lebih tertata.
Kalau dulu tuh ya melas.
Jualnya yang nggak segini lah.
Jualan di bawah tempat embong-embong itu pakai keranjang gitu.
Terus pakai rombong.
Ada obrolan terus gitu.
Nanti kalau ada obrolan disuruh rombongnya.
Kembali ubranya dada kembali lagi.
Mau bolak-balik obraan.
Dulu masih tidak ada itu taman di tengah.
Kan tidak ada dulu.
Masih luas embongan.
Sekarang kan enak ada di sini.
Jadi ya lumayan lah ada di sini.
Ya nggak kepanasan, ya nggak kehujanan.
Beroperasi sejak dini hari, aktivitas Pasar Kembang mulai melandai sekitar pukul 5 pagi.
Setelah aktivitas pasar kue selesai, Pasar Kembang Surabaya akan berfungsi sebagai pasar tradisional.
yang menyediakan aneka bahan pokok.
Berbicara soal kuliner, ternyata di sekitar Pasar Kembang juga terdapat beragam sajian kuliner menarik.
Salah satu yang cukup populer adalah sate manggul Bu Maisun.
Sate manggu merupakan hidangan khas Madura yang bisa menggunakan bahan utama daging ayam atau daging sapi.
Yang membedakan dengan sate pada umumnya adalah.
Sate manggul disajikan dengan campuran bubur manggul dari tepung beras dan serundeng kelapa.
seporsi sate manggul dihargai tujuh belas rupiah

Kalau yang saya cobain ini adalah pakai sate ayam.
Rasanya tuh gurih, yang menjadikan ciri khas adalah bubur manggulnya yang ditabur di setelah bumbu sate ini sendiri.
Kalau di Surabaya ini termasuk salah satu kuliner yang mulai langka.
Jadi harus terus dilestarikan.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.